Bocah kelas 5 SD ini menangis ketika terjaring razia operasi Lintas Jaya petugas gabungan pada Senin pagi di wilayah Jati Baru, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kesedihan anak ini bertambah karena kakak perempuan yang diboncenginya malah meninggalkannya sendirian menghadapi petugas.
Kakak adik yang masih duduk di bangku SD itu dihentikan lantaran mengendarai sepeda motor tanpa memiliki surat dan kelengkapan berkendara.
Akhirnya dua bocah ini diantar pulang ke rumah.
Agar tidak terulang, petugas meminta orang tua pengendara motor cilik ini datang ke kantor Suku Dinas Perhubungan Jakarta Pusat di kawasan Senen.
Kita arahkan yang terbaik karena anak kecil membawa kendaraan tanpa dilengkapi helm maupun surat-surat.
Arahkan agar pihak dari orang tuanya datang ke kantor Sudin Perhubungan dan menemui pihak dari kepolisian lalu lintas.
Dalam operasi kali ini, petugas juga mengangkut 18 sepeda motor yang diparkir di bahu jalan.
Sementara itu, operasi Lintas Jaya akan dilakukan hingga 3 Oktober.
Galih Putra, Jakarta.